Anda pasti pernah menemukan kondisi trotoar dan jalan dimanfaatkan sebagai lahan parkir oleh pengendara motor seperti ini.
Menyebalkan memang bagi pejalan kaki, apalagi bisa membuat jalan menjadi macet jika sampai memakan badan jalan.
Ya, keterbatasan lahan parkir memang menjadi masalah karena pertumbuhan jumlah pengguna sepeda motor tidak diimbangi dengan lahan parkir yang memadai.
Hal ini menjadi cikal bakal Soul Parking muncul, sebuah startup pengembang aplikasi penataan parkir sepeda motor.
Anda cukup datang dan mengambil karcis parkir, lalu tinggalkan motor Anda karena akan ada petugas yang mengurus parkirnya.
Soul Parking membangun dua modul di atas lahan sekitar 100 meter persegi.
Dengan tinggi 8 lantai, satu modulnya bisa memarkir sampai 240 motor.
Sehingga dengan dua modul bisa menampung 480 motor di lahan yang terbatas. Kalau sebelumnya sih di pinggir-pinggir jalan kan ada tuh yang sebelah sana, terus waktu juga ada sebelah sini gitu. Tapi kan kalau itu kita kadang suka diusirin sama Dishub, terus Satpol PP. Nah gitu, makanya ada parkiran kayak gini ya kita masuk aja gitu. Aman sih, nyaman juga kalau.
dengan dua modul bisa menampung empat ratus delapan puluh motor di lahan yang terbatas
dengan tinggi delapan lantai satu modul bisa menampung empat ratus delapan puluh motor di lahan yang terbatas
dengan tinggi delapan lantai satu modul bisa menampung empat ratus delapan puluh motor di lahan yang terbatas
dengan tinggi delapan lantai satu modul bisa menampung empat ratus delapan puluh motor di lahan yang terbatas
dengan tinggi delapan lantai satu modul bisa menampung empat ratus delapan puluh motor di lahan yang terbatas

dengan tinggi delapan lantai satu modul bisa menampung empat ratus delapan puluh motor di lahan yang terbatas